Terkait dengan kasus utamanya, itu harus dijawab dulu.
Terkait dengan kasus utamanya, itu harus dijawab dulu.
Sifatnya tambahan tentunya akan dirapatkan.
Namun yang paling utama adalah peristiwa yang terjadi, motifnya yang sedang didalami.
Saya kira nanti karena itu sangat teknis, biar yang menjelaskan nanti level Polres atau Polda. Ya. Terima kasih.